Sekarang, terimalah kematianmu.

Sial, sakti sekali bocah ini.
Kalau begitu, aku harus mengerahkan ajian Permokraga.
sial sakti sekali bocah ini
Dia menghilang begitu cepat.
Kenapa Dinda datang kemari?
Kakanda putra kita.
Maafkan Kanda, Dinda.
Kanda belum berhasil menemukan putra kita Walang Sungsang.
Dinda tetap berada di istana.
Jangan ikut mencari.
Tidak, Kakanda, bukan itu maksud Dinda.
Kesaktianmu. Cepat atau lambat, aku harus.
Segera mendapatkan rencana raja. Dengan begitu,
Aku akan secara sah menjadi Raja Kandang Wesi. Maaf,
Surat ancaman dengan kain.
Milik Walang Sungsang telah berhasil.
Segera siapkan pasukan.
Untuk membebaskan putranya.
Sekarang, terimalah kematianmu.
Akan kubalas perbuatanmu nanti.
Kisanak, terima kasih sudah menolongku.
Sebenarnya, Kisanak ini siapa?
Kenapa kau menolongku?
Karena memang seharusnya kita saling tolong menolong.
Mereka adalah orang-orang jahat.
Masih ada orang baik seperti Kisanak.
Boleh kau membuka cadarmu?
Aku ingin melihat wajahmu.
Aku bisa membalas budi.
Aku tidak butuh balas budi.
Karena semua ini aku lakukan dengan ikhlas.
Aku mohon pergi.
Siapa orang itu?
Dia tidak mau membuka cadarnya di hadapanku.
Suaranya tak asing.
Dia orang yang aku kenal. Syukurlah, untung saja kita berhasil melarikan diri dari Kanda Prabu Siliwangi. Jika tidak, kita bisa dihukum.
Ya, Rai. Aku juga tidak menyangka kenapa Rai.
Dari kejaran Rai Prabu Siliwangi, adikku.
Benar, ayo kita pergi sekarang.
Apalagi lolos dari ancaman kematian.
Rupanya kau masih hidup.
Kau belum mati juga.
Maksudmu apa, Adikku?
Dia adalah orang yang aku suruh untuk menyingkirkan Walang Sungsang.
Tapi dia bertindak bodoh lalu aku memberinya racun agar dia mati.
Tapi dia belum mati juga.
Kita habisi mereka di sini.
Aku tidak akan melepaskanmu.